Pasca kericuhan di kantor Bawaslu, Thamrin, Jakarta Pusat yang meluas ke wilayah Tanah Abang dan Petamburan.
Kepolisian Polda Metro Jaya mengamankan sebuah kendaraan ambulans berlogo sebuah partai politik.
Karena ditemukan batu dan uang nominal 6 juta rupiah yang diduga untuk masa bayaran.
Mobil ambulans milik Dewan Perwakilan Cabang Gerindra Kota Tasikmalaya.
Bernomor polisi B9686 PCF ini terparkir di depan Subdit Intelkam Polda Metro Jaya.
Kendaraan ini ditahan saat terjadi kericuhan di Makobrimob Petamburan.
Dari dalam mobil ambulans, polisi menemukan sejumlah barang bukti seperti batu dan uang dalam amplop yang diduga disiapkan untuk aksi massa bayaran.
Pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan intensif terhadap tiga orang yang diduga membawa mobil tersebut.
Sementara itu, pihak DPC Gerindra Kota Tasikmalaya membenarkan jika ambulans milik DPC berangkat menuju Jakarta pada Selasa malam.
Namun tujuannya bukan mengirim batu, melainkan untuk membantu penanganan evakuasi korban unjuk rasa 22 Mei.
Pihak DPC memastikan saat berangkat, ambulans tidak mengangkut batu, melainkan peralatan medis lengkap dengan obat.
Proses pengiriman ambulans ke Jakarta merupakan instruksi dari DPD Gerindra Jawa Barat.
Yang dituangkan dalam surat tugas.
Ambulan itu di bawa batu gitu kan. Ini juga kami lagi nyari informasi ini dari mana gitu kan. Pihak DPC Gerindra Kota Tasikmalaya mengaku sudah melakukan koordinasi dengan DPP Gerindra Jakarta.
Agar ketiga anggotanya yang masih diperiksa di Polda Metro Jaya mendapatkan pendampingan hukum.
Tim Liputan CNN Indonesia.